Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Sandiaga diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan penggelapan lahan seluas 6.000 meter di Curug, Tangerang.
Kamis siang, Sandiaga Uno tiba di Polda Metro Jaya.
Ia diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan penggelapan dan pencucian uang.
Pada penjualan lahan milik PT Japirex seluas 6.000 meter persegi tahun 2012 silam.
Yang dilaporkan oleh Joni Hidayat.
Rekan bisnis Sandiaga, Andreas Jayadi, telah ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Oktober 2017.
Johnny menuduh Andreas dan Sandiaga tidak membagi hasil penjualan lahan senilai 12 miliar rupiah.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono menyatakan nama Sandiaga disebut oleh Andreas Jayadi.
Dan masuk di dalam berkas perkara Andreas.